Seorang anggota jemaah haji kloter 6 debarkasi Surabaya Rabu malam meninggal setiba di
Bandara Juanda, Surabaya, Jawa Timur, Kamis dini hari. Sebelumnya, anggota jemaah bernama Desuki, 89 tahun,
Asal Pamekasan ini hanya mengalami gangguan pernapasan. Namun setelah dilarikan ke rumah
Sakit terdekat pada saat pesawat mendarat. Desuki meninggal di perjalanan. 5 anggota jemaah lain.
Juga dilarikan ke IGD Rumah Sakit Umum Asrama Haji karena mengalami gangguan pernapasan hingga
Harus dibantu dengan oksigen. Menurut panitia penyelenggara ibadah haji Debarkasi Surabaya,
Kondisi penerbangan yang padat dan penyakit bawaan jemaah membuat jemaah haji lansia drop. 100.
Beliau telah wafat perjalanan dari Juanda, Bandara Juanda menuju ke Debarkasi Surabaya. Wafat.
Saat itulah Allah memberikan batasan usia. Mudah-mudahan selain mabrur juga menjadi salah satu wafat dalam keadaan bihusnil khotimah.
Adapun jemaah haji yang meninggal saat kepulangan masih menjadi tanggungan pemerintah.
Data dari PPIH menunjukkan total 86 anggota jemaah haji asal debarkasi Surabaya.
Meninggal selama pelaksanaan ibadah haji.
Yakni 83 orang dari Jawa Timur dan 3 orang dari NTT.
Kesemuanya akan mendapat asuransi yang diberikan kepada ahli waris.
Belum tentu secara.
Menjelang pemulangan ke tanah air, jemaah haji kloter JKG 10.
Menggelar acara doa bersama dan bersalaman saling memaafkan.
Sebelum kembali ke kediaman masing-masing.
Selain itu, jemaah haji diminta tidak membawa air zam-zam di dalam koper mereka.
Sesuai dengan aturan yang ditetapkan pemerintah Kerajaan Arab Saudi.
Ketua Kloter JKG 10 Asep Aziz Nasar menegaskan,
Jika ditemukan air zam-zam di dalam koper jemaah haji saat pemeriksaan sinar X,
Koper akan dibongkar.
Dan hal tersebut dapat mengganggu jadwal penerbangan.

Sementara itu, setelah dilakukan penimbangan di hotel,
Koper besar milik jemaah haji langsung dibawa ke Bandara King Abdul Aziz.
Jeddah, Arab Saudi.
Tim Liputan CNN Indonesia.